Bibae, segera di RCTI.
Neng, Neng, kan aku udah bilang aku gak ikut tawuran di SMA Wijaya.
Kok masih marah sih?
Aku gak bisa jalanin hari-hari tanpa kamu, Neng.
Karena aku tanpa kamu itu kayak ambulan tanpa iu iu iu.
Tapi serius, hidup aku gak ada gunanya kalau nggak ada kamu.

Ada apa, Bella?
Tadi Om Roy datang ke sini, Tante.
Roy tadi datang ke sini.
Tadinya mau ngobrol sama Tante, tapi Arin udah jelasin, terus tiba-tiba Om Roy ngomong.
Bella, jadi Om Roy bilang apa?
Om Roy itu udah nyakitin hati aku, Mi.
Om Roy tadi datang ke sini, Mi.
Dia tega nyuruh aku buat jauhin Rifki.
Seakan-akan mengintimidasi aku banget.
Bikin aku sakit hati, Mi.
Kamu tenang aja ya.
Jadi Om Roy benar-benar tidak takut sama ancaman Mami.
Oke, berarti kesabaran Mami sudah habis.
Mami tidak akan kasih ampun dan kesempatan lagi sama Om Roy.
Mami akan buat dia menyesal.
Mami akan hancurkan hidup dia dan juga Rifki.
Kamu tenang aja.
Mike, eh lepasin. Aduh.
Kamu bersikap gini sama aku karena udah ada yang lain ya?
Apa dia itu anak IPS yang namanya Rifki?
Jadi Mike mikir gue sama Rifki pacaran?
Jawab, Neng, jangan diem aja.
Apa yang terjadi dalam hidup gue sekarang.
Gak ada urusannya sama lo.
Jadi mendingan lo.
Kamu harus ngasih aku kesempatan untuk jelasin semuanya sama kamu.
Aku mau kita selesaiin masalah kita secara baik-baik, Neng.
Gak kayak gini caranya.
Karena kita masih pacaran, Neng.
Kita itu udah selesai dari lama, Mike.
Udah selesai dari lama.
Ya, tapi menurut aku belum.
Kamu pergi gitu aja ninggalin aku tanpa ada kabar sedikit pun.
Dan kamu juga mutusin jalan komunikasi kita.
Itu gak fair buat aku.
Jadi tolong kamu biarin aku jelasin semuanya ke kamu, oke?
Jelasin apa lagi?
Neng, kan aku udah bilang aku gak ikut tawuran di SMA Wijaya.
Kok masih marah sih?
Aku gak bisa jalanin hari-hari tanpa kamu, Neng.
Karena aku tanpa kamu itu kayak ambulan tanpa.
Hidup aku gak ada gunanya kalau gak ada kamu.
Makanya percaya sama aku ya.
Dan aku gak mau kamu minta putus lagi.
Gak pernah dengerin sih, aku cuma bisa satu.
Janji, apa pun yang kamu mau, aku janji.
Dan akhirnya gimana?
Lo tetep pergi kan? Tawuran sama SMA Wijaya.
Karena itu semua demi kepentingan sekolah kita, Neng.
Buktinya setelah tawuran itu terjadi,
Sekolah kita nggak diganggu lagi sama anak Wijaya.
Anak-anak Merah Putih bebas dari serangan dan ancaman-ancaman itu.
Dan sekarang kita baik-baik aja, semua udah damai.
Gak ada apa-apa.
Naif banget ya, Mai.
Lo tau gak sih?
Nggak ada kekerasan yang melahirkan perdamaian.
Kekerasan cuma melahirkan dendam, Mike.
Mungkin yang lo bilang mereka takut akhirnya.

Teman-teman lo seneng, udah menang.
Tapi ingat ya, itu gak bakal bertahan lama.
Mereka cepat atau lambat bakal nyerang balik kalian.
Dan satu hal.
Gue udah kasih lo pilihan.
Dan lo milih buat gak dengerin gue.
Jadi sekarang mendingan lo terima konsekuensinya ya.
Dan dari saat itu, gue udah hapus nama lo dari hidup gue, Mel.
Gak bisa gitu, Neng. Enggak.
Kita mulai hubungan ini berdua dan kita jalanin juga berdua.
Jadi apa pun keputusannya harus kita ambil berdua, Neng.
Ini gak fair buat aku, kamu gak bisa mutusin aku secara sepihak.
Oke, aku jelasin lagi ya, Neng.
Kamu pergi gitu aja ninggalin aku tanpa kabar.
Kamu blok nomor aku, kamu blok sosmed aku, kamu ganti nomor baru.
Dan yang aku tahu kamu cuma pindah ke Jakarta.
Tapi aku gak tahu kamu ada di mana, Neng.
Dan kamu ninggalin aku tanpa ada kata putus.
Jadi aku masih pacar kamu.
Mungkin ada satu hal yang belum lo paham ya, Mike.
Hubungan itu kayak tepuk tangan.
Nggak bisa satu aja.
Jadi kalau satu orang itu udah gak cinta, udah gak sayang,
Ya hubungan tuh selesai.
Jadi please join gue. Please. Enggak. Please. Nih. El ke mana ya? Di jam segini kok belum
Malam, Mila. Malam, Mas. Ngapain malam-malam ke sini? Itu bunga buat siapa?
Gue gak suka ada yang berani nyentuh kerupuk kulit, apalagi narik-narik kerupuk.
Kulit dengan paksa. Sebenarnya mau apa sih dia sama kerupuk kulit?
Lu gak usah ungkit-ungkit masalah yang lalu. Sekarang gue minta sama lu untuk gak cari masalah sama
Anak IPS. Gue juga gak mau nyari masalah sama kalian ya. Karena
Orang yang mau gue kasih pelajaran udah kabur.
Tadi juga dia tiba-tiba ngilang bersamaan sama kerupuk kulit. Jangan-jangan beneran dia.
Udah kenal sama kerupuk kulit dan punya maksud gak bener nih sama kerupuk kulit.
Gue gak akan biarin kerupuk kulit disakitin sama dia.
Neng Beb, tunggu, tunggu sebentar.
Kita masih harus ngobrol nih. Ngobrol apa lagi? Lu bisa gak sih dengerin kata gue?